Dan untuk mengupdate informasi dari Cianjur telah terhubung bersama kami anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo.
Selamat malam Alfian, mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami di mana lokasi Anda saat ini.
Dan bagaimana penanganan korban gempa serta bantuan sampai dengan hari ini?
Baik, terima kasih Reza. Saat ini saya berada di Pendopo Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Dan memang beberapa waktu yang lalu, tepatnya pada pukul 17, disampaikan perkembangan terbaru.
Terkait dengan apa saja temuan-temuan dan apa saja upaya-upaya yang sudah dilakukan oleh BNPB.
Kemudian oleh pemerintah terkait dengan bencana yang terjadi pada hari Senin lalu.
Dan untuk membahas lebih lanjut lagi, untuk mengeksplor lebih lanjut lagi terkait dengan temuan-temuan tersebut.
Saat ini saya sudah bersama dengan Bapak Ahmad Muhari selaku pelaksana tugas Kepala Pusdatin dan juga Informasi Kebencanaan.
Selamat malam, Pak Ahmad.
Abdul Muhari.
Abdul Muhari.
Pak Abdul, mungkin bisa disampaikan bahwa hari ini ada temuan begitu ya, ada satu korban longsor ditemukan atas nama Ibu Nining.
Jika kemarin ditemukan 4 orang begitu dan hari ini satu, kemarin 4 orang, satu berhasil selamat.
Apa yang menyebabkan sebenarnya kendala-kendala apa yang ditemui di lapangan sebenarnya?
Ketika akhirnya temuan ini hanya bisa berhasil menemukan satu.
Korban saja di lokasi longsoran ini?
Ya, sebenarnya kalau kita berbicara menemukan korban yang hilang itu tidak bisa kita sebut hanya satu ya.
Tapi memang yang menjadi kendala di lapangan itu adalah kondisi cuaca.
Kondisi cuaca di mana kita tahu dari tengah hari kemarin dan hari ini tetap hujan turun dengan intensitas sedang hingga tinggi.
Sehingga ini yang menghalangi.
Kemudian aksesibilitas atau kecepatan dari tim yang turun ke lapangan untuk bisa optimal melakukan pencarian.
Untuk personil sendiri sebenarnya ini lebih dari cukup, alat perangkat juga memadai.
Tetapi kondisi khususnya di satu tempat Desa Cijedil itu struktur tanahnya juga masih cukup labil.
Kalau kita berbicara prinsip dari pencarian tetap mengutamakan keselamatan tim mencari.
Maka ketika hujan turun tentu saja tim benar-benar harus melihat kondisi apakah mungkin dilanjutkan atau tidak.
Jika memang kendala cuaca dan juga kendala bahwa tanah yang cukup labil ini menjadi kendala.
Apakah ada skema skema tertentu nantinya upaya pencarian korban ini yang mungkin bisa dilakukan secara lebih efektif lagi?
Sehingga lebih mempercepat lagi.
Proses pencarian korban yang berjumlah sekitar 34 di kawasan Cicendil ini.
Iya, sebenarnya bukan masalah alat perangkat personil, sekali lagi saya sebutkan.
Bukan masalah alat perangkat personel, tetapi cuaca.
Kalau sudah bicara cuaca, kita tidak bisa memaksakan untuk tetap melakukan pencarian, tidak bisa.
Jadi ini yang kita harus paham bahwa ketika cuaca hujan dengan kondisi tanah masih labil.
Ya mau tidak mau harus kita hentikan.
Sampai kemudian tim merasa di lapangan cukup aman untuk melanjutkan, kemudian itu dilanjutkan.
Lalu kemudian bagi keluarga yang misalnya ada laporan begitu ya.
Bahwa sampai saat ini belum berhasil menemukan anggota keluarganya.
Tadi di dalam konferensi pers nyatakan untuk bisa menyampaikan ke posko.
Mungkin bisa secara lebih detail lagi posko di mana warga ini bisa mendatangi.
Ataukah bisa melalui hotline tertentu agar warga ini bisa melaporkan bahwa anggota keluarganya masih dinyatakan hilang begitu, Pak?
Yang kita temui dari kemarin juga ada yang melaporkan jumlah meninggal.
Jumlah hilang yang mungkin di luar dari angka yang secara resmi dilaporkan dirilis oleh BNPB.
Kita sudah menelusuri dan memang yang kita temui di lapangan.
Angka-angka korban jiwa, angka-angka meninggal ini tidak disertai dengan keterangan nama, keterangan identitas.
Misalkan kalau keluarga A melaporkan.
Ada anggota saya yang hilang, namanya ini, usia sekian, jenis kelamin ini, ciri-ciri seperti ini.
Nah, itu yang tidak kita temui sehingga data ini kita sisir semua.
Sehingga saat ini tadi disampaikan oleh Pak Kepala BNPB dari 39 korban yang masih hilang.
Itu kita tahu identitasnya semua.
Ini yang kita pastikan untuk nama-nama korban yang mungkin dilaporkan tapi tidak ada identitas.
Kita harapkan itu keluarga.
Yang melaporkan bisa melihat sendiri atau bisa menambahkan informasi itu supaya pencariannya jelas.
Di mana kira-kira yang bersangkutan, alamatnya di mana, ciri-cirinya seperti apa.
Jadi lebih terarah.
Ini juga lebih mengefektifkan kita ke dalam menyusun rencana operasi.
Tidak mungkin kita berbicara dengan angka yang banyak tapi tidak ada nama, tidak ada informasi lanjutan.
Jadi ini yang kita sisir lagi, kita telusuri ke desa.
Kita habiskan waktu dari pagi hingga tengah hari tadi untuk benar-benar mendata ulang.
Kita tanya ke kepala desanya apakah benar data segini, segini, dan seterusnya.
Inilah kemudian kita konsolidasikan keluar angka yang 39 itu 32-nya itu warga Cijedil.
Dan 7 merupakan warga melintas yang memang ada saksi mata menyatakan 7 orang ini bukan warga Cijelag.
Kebetulan pada saat gempa.
Itu ada di lokasi itu.
Kembali lagi Pak, jika memang kendala cuaca ini menjadi halangan begitu dalam proses pencarian.
Apakah ada batas waktu nantinya yang akan ditentukan sampai kapan proses pencarian ini dihentikan?
Tentu saja keluarga juga menginginkan agar proses ini cepat gitu untuk bisa menemukan mereka.
Tapi kan karena kendala cuaca pasti menjadi kendala yang sangat berat begitu, apalagi hujan, tanah yang labil dan sebagainya.
Ada batas waktu tertentu untuk proses pencarian ini, Pak?
Basarnas, TNI, Polri belum menetapkan batas waktu itu.
Karena kemarin seperti yang disampaikan pada saat press release kami sore hari.
Dari 4 orang korban yang ditemukan,
Ada satu anak berumur 6 tahun yang masih hidup.
Artinya kita belum boleh untuk kehilangan harapan itu.
Apa pun yang terjadi.
Tim tetap berusaha seoptimal mungkin mengejar yang 39 ini.
Harus ditemukan itu.
Target yang disampaikan oleh Kepala BNPB.
Tentu saja dengan tetap memperhatikan keselamatan tim di lapangan.
Tapi target ini harus kita kejar.
Tadi dalam Presiden juga menyampaikan bahwa upaya pencarian harus terus dilakukan.
Berbagai macam upaya harus terus dilakukan.
Selain itu juga Presiden menyampaikan terkait dengan pendistribusian logistik bantuan kepada para pengungsi gitu.
Mengingat kemarin masih banyak pengungsi yang mengeluh bahwa logistik dan sebagainya, tapi.
Hari ini tadi bahwa sebagian besar sudah menerima logistik ini.
Bagaimana proses untuk mempercepat penyampaian distribusi logistik ini?
Mengingat juga kontur lapangan, kemudian kendala lapangan juga sangat ditemui dalam pendistribusian logistik ini, Pak.
Ya, yang paling mengetahui kondisi di lapangan dalam hal ini tentu saja perangkat desa.
Kemudian Babinsa dan Babin Kaptipmas.
itu kenapa tadi kita sudah mengetahui kondisi di lapangan dalam hal ini tentu saja perangkat desa kemudian babi insar dan babi ngkap timas
Alur kerja pelaporan kebutuhan dan distribusi logistik di hari berikutnya.
Dari hari sebelumnya, siang hingga malam hari, itu dari tiap-tiap titik pengungsian melaporkan ke perangkat desa kebutuhan mereka masing-masing.
Itu dikompilasi oleh perangkat desa.
Kepala desa atau siapa pun perangkat desa itu kemudian melaporkan ke camat.
Camat yang kemudian besok paginya jam 8 itu melaporkan kepada kami.
Kami berdasarkan laporan camat itu akan mengambil logistik di dua gudang yang sudah kita siapkan.
Kemudian dengan bantuan mobil transportasi dari polsek-polsek terdekat itu membawa ke camat yang melaporkan ke kantor camat tadi.
Dari camat di situ sudah harus menunggu itu delivery-nya dari jam 9 mungkin sampai jam 12.
Itu camat dari di kantor camat, perangkat desa sudah menunggu.
Ini yang kemudian akan membawa distribusi.
Bantuan ini tetap dikawal oleh Satpol PP, TNI, Polri sampai ke posko pengungsian terpusat maupun posko pengungsian terpisah bagi masyarakat yang mengungsi di sekitar rumahnya.
Kenapa alur ini harus kita bangun?
Bisa kita bayangkan kalau masyarakat yang mengungsi saat terpisah ini kemudian datang berduyun-duyun ke gudang kita.
Ngambil satu-satu tanpa ada mekanisme yang jelas.
Kita bisa bayangkan tentu banyak sekali tanpa ada mendiskreditkan siapa pun.
Tapi peluang-peluang seperti ini mungkin akan crowded dan memancing chaos nantinya ketika seluruh masyarakat datang di satu titik.
Nah, ini makanya kita bangun sistem yang berjenjang dari perangkat desa paling kecil, RT, RW, kepala dusun, naik ke kepala desa, lurah.
Camat, camat mengantar, kita antarkan kembali kebutuhan ke camat, kemudian didistribusi.
Hari ini pagi tadi 14 camat dari 15 kecamatan terdampak itu sudah melaporkan.
Jam 8 pagi. Satu lagi camat yang terlambat mungkin mengumpulkan kebutuhan desanya melaporkan sore tadi jam 3, itu juga sudah kita dorong.
Kita harapkan mulai besok ini para perangkat desa ini mulai disiplin untuk bisa jam 8 pagi sudah mengantarkan kebutuhannya.
Supaya dari kami pun keluar barang dari gudang itu minimal sebelum jam 10 pagi itu sudah bisa terdelivery ke titik masing-masing.
Proses pemantauannya bagaimana, Pak?
Sampai akhirnya bisa dipastikan bahwa.
Perangkat-perangkat desa ini, camat-camat ini memang benar-benar menyampaikan bantuan logistik ini kepada para pengungsi, Pak?
Sekali lagi, proses dari keluar barang dari kami itu dikawal oleh TNI, Polri, dan Satpol PP.
Jadi alat logistik ini pun dibawa ke titik-titik 15 kecamatan ini dengan mobil yang disediakan oleh polsek-polsek terdekat.
Jadi kami rasa kalau sudah dikawal TNI Polri.
Satpol PP.
Ya, kita harus juga mendukung.
Sama-sama kita cross check, kita evaluasi setiap hari, jika ada kendala kita perbaiki hari berikutnya.
Dan sampai saat ini kan bantuan masih terus datang ya Pak ya?
Baik itu dari swasta, dari instansi pemerintah dan sebagainya, masih terus berdatangan.
Terus pemantauannya bagaimana Pak? Apakah memang harus dikumpulkan pada satu titik tertentu?
Sehingga bisa benar-benar terdistribusikan dengan baik atau bagaimana?
Karena kan ada beberapa lembaga swadaya masyarakat yang secara sporadik.

Berkoordinasi secara langsung gitu, membagikan bantuan-bantuan ini secara langsung begitu, Pak?
Ya, kita dari posko mengharapkan seluruh bantuan masuk dan keluar itu satu pintu.
Bagaimanapun satu komando dalam kegiatan tanggap darurat ini sangat penting.
Jadi kita menghimbau untuk segenap elemen masyarakat yang akan menyumbangkan, mendonorkan,
dan berkontribusi dalam meringkauan masyarakat

Berkontribusi dalam meringankan.
Beban saudara-saudara kita yang terdampak ini, posko kami ada di depan pendopo Bupati.
Kita sekarang di Pendopo Bupati.
Di sini juga seluruh kementerian lembaga juga ada di sini.
Disampaikan kepada kami di posko utama.
Kemudian kita simpan di dua gudang yang alur barang masuk keluar itu tercatat semua.
Jadi silakan nanti teman-teman media juga melihat transparansi dan akuntabilitas dari proses keluar masuknya barang itu.
Dan kita juga menggandeng TNI Polri.

Untuk menjaga ketika barang ini sudah keluar dari gudang kita.
Itu benar-benar sampai kepada warga masyarakat yang membutuhkan.
Baik, terima kasih banyak Pak Abdul Muhari atas wawancara kita pada malam hari ini.
Semoga masyarakat yang menyaksikan hari ini bisa secara jelas gitu ya.
Jika ingin memberikan bantuan bisa langsung diberikan kepada posko yang ada di Pendopo Kabupaten Cianjur kali ini.
Terima kasih Pak, selamat malam.
Ya, demikian tadi wawancara saya bersama dengan Bapak Abdul Muhari.
Selaku pelaksana tugas Kepala Pusdatin dan juga Informasi Kebencanaan.
Langsung kita kembalikan kepada Reza. Reza.
Baik, Alfian, mungkin singkat saja, ini ada informasi juga bahwa permasalahan dalam proses evakuasi adalah
Dengan adanya warga yang tidak berkepentingan datang ke lokasi.
Saya bisa mengutip tadi Kepala BNPB Letjen TNI Suharyanto mengatakan bahwa
Untuk TNI dan juga Polri diminta untuk tidak ragu mengusir warga yang tidak berkepentingan untuk datang ke sana.
Dan bahkan dari laporan Anda
Pagi tadi juga mengatakan bahwa rekan-rekan media bahkan sudah tidak diizinkan untuk dekat ke lokasi evakuasi.
Mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami, apakah memang banyak sekali warga yang datang ke sana yang tidak berkepentingan gitu, Alfian?
Ya, benar sekali Reza, bahwa memang pada kenyataannya masih banyak warga yang ingin datang.
Hanya sekedar untuk melihat lokasi bencana yang terjadi di kawasan Cianjur ini.
Dan tadi seperti yang terjadi di kawasan Cijendil, Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat ini.
Yang dikunjungi oleh Presiden Joko Widodo memang kita tidak diizinkan langsung mendekat ke lokasi karena melihat struktur tanah yang labil.
Kemudian banyak struktur bangunan yang sudah mulai retak-retak yang justru nantinya akan menjadi bahaya baru.
Bagi para orang-orang yang hanya sekedar ingin melihat-lihat dan sebagainya.
Tak heran maka kalau aparat kepolisian dan juga tentara disiapkan.
Disiagakan di beberapa titik.
Namun kenyataannya memang karena terbatasnya personel, begitu ya, tidak semua daerah bisa dijaga oleh aparat TNI dan juga Polri.
Jadi saya berharap begitu bagi warga yang hanya sekedar ingin melihat-lihat dan sebagainya.
Mungkin Anda bisa melihatnya melalui media massa begitu ya, karena media massa saat ini sudah begitu gencar menyampaikan berbagai macam informasi.
sehingga bisa mendapatkan perkembangan tersebut
Perkembangan terbaru, informasi terbaru dari media yang menyampaikan informasi tersebut.
Baik, tadi juga dikatakan mengenai cuaca yang labil begitu ya.
Kami harapkan, besar harapan kami besok cuaca lebih baik sehingga memang proses evakuasi bisa dihasilkan lebih baik lagi daripada hari ini.
Terima kasih Alfian Raharjo melaporkan dari Cianjur, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali dan selalu jaga kesehatan di sana.